Sebuah festival internasional untuk para artis dan musisi disabilitas kembali digelar.
Namun karena pandemi COVID-19, performance yang sedianya akan ditampilkan di pembukaan Olimpiade 2020 Jepang ini
Berganti menjadi konser online yang memukau.
Sebuah video musik yang menampilkan para musisi disabilitas menyanyikan lagu Stand By Me karya Ben E. King.
Menjadi sebuah pesan untuk meningkatkan kesadaran tentang kepedulian penyandang disabilitas di tengah pandemi COVID-19. Spasial.
Festival, sebuah festival yang
Menjadi wadah bagi para artis dan musisi disabilitas multigenre unjuk kebolehan kancah internasional.
Ada penyanyi, pemain musik, para penari tuli, juga para breakdancer kursi roda.
Tidak lupa, pertunjukan juga diterjemahkan ke dalam bahasa isyarat.
Acara yang sudah berlangsung sejak 2018 ini digagas oleh The Nippon Foundation.
Tahun ini diikuti 46 seniman disabilitas dari 15 negara.
Mark asal Finlandia.
Jazz tunanetra Jepang Yusuke Anezawa.
Serta perwakilan dari Indonesia, Adrian Yunan.
Mantan personel band Efek Rumah Kaca yang sekarang bersolo karir. Performances from True Colors 2018 play in the background.
Semua pesertanya dari berbagai negara mengalami kondisi yang sama.
Yaitu ada pandemi di negaranya masing-masing. Hip-hop dance and tag.
Jadi menariknya adalah.
Sengaja mengambil setting bagaimana semua.
Semua performer di Lokal Festival bisa berkarya dari rumah.
Yang harus berhadapan dengan diskriminasi dalam berbagai hal.
Misalnya untuk mengakses pendidikan ataupun informasi. And adaptive breakdancing.
Menurut penyelenggara, video musik ini menjadi momentum.
Untuk meningkatkan kesadaran tentang para disabilitas untuk seluruh dunia.
Technology, lagging connectivity, language. Adapt to Indian dance.
Physical challenges, all.
Manner of challenges for everyone involved.
Artists, the production crew, the
Directors, but everyone was invested and everyone wanted this to be the best it could possibly be. Led by Lions.
And every one of us wanted the focus to be on these amazing artists and their message. And there you have
dan di sana ada video musik stand by me